Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Forward bersama saya Lucia Saharwi.
Menjelang Natal dan Tahun Baru, harga berbagai komoditas mulai merangkak naik.
Pemerintah menyiapkan strategi untuk mencegah harga-harga yang meroket.
Salah satunya melalui Badan Pangan Nasional.
Yang mengoptimalkan program Gerakan Pangan Murah atau GPM.
Untuk menjaga harga dan pasokan pangan di daerah.
Lantas bagaimana strategi Bapanas untuk menjaga stabilitas harga dan pasokan pangan?
Untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami.
Kepala Badan Pangan Nasional Bapak Arief Prasetyo Adi.
Selamat siang, Pak.
Selamat siang, assalamualaikum.
Waalaikumsalam, terima kasih sudah bergabung di CNN ya Pak ya.
Sudah hadir di sini. Kita hari ini bahas mengenai strategi nih Pak nih.
Untuk menghadapi jelang Natal tahun baru.
Nah, kira-kira apa upaya yang dilakukan Bapanas?
Supaya bisa menjaga supaya harga komoditas ini tetap aman begitu, Pak?
Ya, pertama-tama Mbak Lucy, terima kasih.
Badan Pangan Nasional diberi kesempatan untuk sharing beberapa hal terkait dengan persiapan Nataru, Natal dan Tahun Baru.
Yang pertama-tama kita ini semua sekarang bekerja keras menyiapkan neraca pangan nasional.
Neraca pangan nasional itu disiapkan sedemikian rupa.
Kemudian kita himbau kepada seluruh daerah.
Kabupaten kota, 34 provinsi, sekarang mungkin 38 itu untuk menyiapkan neraca pangan daerah.
Sehingga kita semua sudah bisa mengetahui berapa kebutuhan dari barang-barang komoditas yang ada di Perpres 66 tahun 2021.
Berapa potensi produksi.
Ini tentunya bekerja sama dengan teman teman di Kementerian Pertanian.
Kemudian di BPS.
Sehingga memproyeksikan 3 bulan ke depan seperti apa.
Kemudian kita juga kalau ada ketersediaan yang dari luar negeri.
Kita harus cek realisasi dari persetujuan import itu seperti apa.
Karena ini kita bicara neraca.
Berapa ketersediaannya gitu ya.
Dan berapa kebutuhannya.

Itu harus detail.
Nah, jelang Nataru ini tentunya besar kemungkinan naik begitu ya Pak kebutuhannya ya?
Jadi setelah kita bicara neraca, ketersediaan, baru kita bicara harga.
Karena harga itu sangat berhubungan dengan supply.
Jadi kalau supply-nya itu terbatas, ya, biasanya harganya akan naik.
Tapi pada saat kita bisa mengontrol supply and demand ini.
Harga itu akan baik.
Nah, menghadapi Nataru ini dilakukan gerakan pangan murah begitu ya Pak.
Itu seperti apa, Pak?
Ya, itu salah satu yang kita kerjakan.
Jadi setiap hari Senin Pak Tito, Menteri Dalam Negeri, mengundang kita stakeholders di pangan.
Ada Badan Pangan Nasional, ada BPS, ada Kementerian Perdagangan gitu ya.
Mengumpulkan seluruh gubernur, kemudian bupati.
Ada yang daring, ada yang luring.
Nah, itu disampaikan perkembangan perkembangan mengenai pangan.
Salah satunya adalah giat tadi gerakan pangan murah.
Jadi kita pengen ini bentuknya sebuah gerakan.
Jadi melibatkan pemerintah kabupaten, kota, provinsi di seluruh Indonesia.
Jadi 514 kabupaten kota itu kita punya jadwalnya.
Jadi kabupaten A, B, C gitu ya.
Kemudian item-itemnya apa saja, berapa harganya.
Itu kita siapkan sama-sama.
kita siapkan sama sama
Sejak kapan Pak Bapanas mulai membuat program ini?
Terus menerus ya, mulai dari Lebaran yang lalu.
Kemudian kalau Bu Menteri Keuangan mintanya sampai Maret ke depan.
Sampai 21 Maret, karena kan tanggal 21 Maret sampai dengan 21 April itu kan.
Puasa, jelang Lebaran.
Sehingga apa yang diperintahkan Pak Presiden itu.
Kita itu harus bisa menjaga inflasi, daya beli masyarakat.
Kalau boleh inflasi itu nggak terlalu jauh dengan pertumbuhan ekonomi.
Oke, jadi apa sih sebenarnya Pak tujuan dari program ini dan siapa sebenarnya sasarannya?
Tentunya masyarakat banyak.
Kalau kepentingan pemerintah adalah menjaga inflasi.
Kalau dalam 3 bulan terakhir inflasi mulai dari 5,9 kemudian turun menjadi 5,6.
yang terakhir lima empat puluh dua persen
ini keren loh negara kita
2%. Ini keren loh negara kita. Jadi.
Oke, bahkan cenderung turun begitu ya Pak ya.
Oke, nah ini kan wilayah Indonesia kita tahu begitu luas ya Pak ya.
Nah, ini bagaimana cara-cara untuk melakukan GPM ini, Pak, supaya semua sampai begitu?
Jadi kita himbau namanya gerakan. Jadi kita himbau seluruh pemimpin di daerah ya, di pemerintah kabupaten, kota se-Indonesia melakukan hal yang sama.
Kemudian melibatkan BUMN di bidang pangan, ada Bulog, ada ID Food, ya. Kemudian melibatkan juga para pengusaha-pengusaha, ya, kemudian asosiasi-asosiasi di bidang pangan.
Jadi kalau kerjanya itu rame-rame, keroyokan ya, itu akan lebih mudah.
Nah, dibandingkan kalau kita bekerja sendiri. Makanya namanya gerakan.
Oke, jadi Semua saling bekerja sama begitu ya, Pak. Gitu, Mbak Lucy.
Jadi salah satu kuncinya adalah sinergi dan kolaborasi.
Oke, nah tadi terkait Bapak tadi sempat mengatakan bahwa setiap daerah diminta untuk memberikan neraca begitu kebutuhannya bagaimana.
Nah, ini laporannya setiap bulan atau bagaimana, Pak?
Jadi nasional jelas punya. Kami kalau di tingkat nasional tentunya bersama Menko Perekonomian dan Menteri.
Menteri, kementerian lembaga terkait itu kita punya meetingnya.
Kemudian Pak Presiden ini salah satu yang rajin ya dalam hal pangan.
Kita minimal seminggu sekali sama beliau di absen ya.
Bagaimana kondisi kedelai, bagaimana kondisi padi, bagaimana potensi sorghum, ya. Ini setiap minggu.
Dan menteri-menteri terkait ada di situ. Gitu ya.
Kemudian bagaimana bisa sampai ke daerah, yaitu memang kami intens mengundang 514 kabupaten kota untuk mensosialisasikan program program di badan pangan khususnya.
Jadi mengenai neraca pangan, kemudian training-training, kemudian mengundang Bank Indonesia, memberikan apa ya, capacity building.
Jadi kita tingkatkan pengetahuan mengenai inflasi.
Apa itu volatile food, apa itu inflasi inti, ya, bagaimana terjadinya apa namanya terbentuknya inflasi itu seperti apa.
Kenapa volatile food itu sangat penting kita kendalikan, bagaimana administer price.
Itu semua kita sampaikan sehingga esensi dari gerakan kita ini dipahami.
Khususnya oleh teman teman kita di daerah ya.
Begitu teman-teman di daerah sudah paham itu semua.
Jadi tahu persis kenapa volatile food yang harus kita jaga.
Nah, komoditi seperti apa yang masuk dalam gerakan pangan murah ini, Pak?
Ya tentunya di Perpres 66 tahun 2021 mulai dari beras, jagung, kedelai, bawang merah, bawang putih, berbagai macam cabai, gula konsumsi, ya, minyak goreng.
Itu semua ada sekitar 9 ya.
Sembilan bahan pokok yang memang.
Memang kita harus jaga.
Karena kontribusinya terhadap inflasi itu besar.
Hari ini yang kita sedang fight satu adalah beras, yang kedua telur, tiga cabai.
Oke, baik. Ini semakin menarik perbincangan kita.
Pemirsa, lantas apa saja syarat untuk mengikuti program Gerakan Pangan Murah?
Kami akan membahasnya usai jeda berikut.
Tetaplah di Indonesia Forward.

Ya, Anda masih menyaksikan Indonesia Forward dan kita lanjutkan diskusi dengan narasumber kita.
Kita membahas tentang program Gerakan Pangan Murah atau GPM.
Pak Arief, seberapa sulit sih Pak Bapanas ini bisa menjaga stabilitas
Pangan dan harga ini setiap menjelang.
Seperti sekarang ini, Nataru misalnya.
Yang kita perlukan tuh.
Antar kementerian, lembaga.
Kemudian pelaku usaha.
BUMD, semua kita ajak.
Sulit ya sebenarnya nggak sulit ya.
Karena ini kan kegiatan.
Yang rutin. Hanya memang pada
Saat demand itu tinggi.
Itu terbatas ya, terutama.
Untuk yang produk-produk yang perishable.
Itu memang diperlukan.
Sebenarnya ke depan kita harus.
Keberpihakan terhadap teknologi gitu ya.
Dan teknologi untuk.
Memperpanjang shelf life gitu.
Untuk cabai, untuk bawang gitu ya.
Kalau panen sama-sama.
Sehingga kita perlu teknologi.
Untuk teknologi penyimpanan.
Kemudian untuk produk-produk tertentu.
Yang memang bisa dibuat.
Harusnya kita bisa bekukan.
Jadi nggak perlu menunggu.
Pada saat gelombang tinggi.
Kemudian nelayan tidak bisa.
Tetapi pada saat.
Kita bisa.
Kita simpan dalam bentuk frozen.
Sehingga kita keluarkan pada saat.
Ayam juga sama, live bird.
Pada saat harga turun kita bisa bantu peternak.
Dengan harga yang baik.
Dibekukan, kemudian disimpan.
Dikeluarkan pada saat juga.
Diperlukan. Kemudian ada.
Program-program pemerintah seperti.
Pengentasan kemiskinan, kemudian.
Stunting dan lain-lain itu sebenarnya.
Satu paket ya.
Dari hulu ke hilir bisa kita kerjakan sama sama.
Oke, mungkin juga misalnya.
Pada saat musim hujan tidak bisa panen.
Begitu banyak yang gagal itu juga mungkin harus dipikirkan.
Caranya ya Pak ya? Betul, jadi seperti beras.
Gitu ya, polemik kita terakhir ya.
Menyiapkan penyerapan pada saat.
Panen raya. Jadi bulan Maret.
April itu diserap.
Harga di tingkat petani supaya tetap baik.
Misalnya dengan kadar.
Kemudian dalam suhu.
Ruang yang baik.
Itu bisa bertahan sampai dengan.
Kemudian dikeluarkan tentunya.
Jadi jangan diminta.
Nyerap tetapi tidak diberikan hilirisasi.
Karena ini bukan barang.
Antik. Kalau barang antik kan disimpan makin lama.
Makin lama makin mahal. Nah, kalau ini.
Disimpan kan jadi kurang baik.
Udah gitu kan kita juga harus bicara.
Sumber pendanaan pada saat.
Tidak berputar itu juga kan ada.
Menjadi satu kesatuan.
Iya, oke. Nah, kembali lagi.
Kegerakan pangan murah ini, Pak, bagaimana
GPM ini? Ada syarat-syarat tertentu?
Enggak, langsung aja di mana.
Setiap pemerintah daerah mengadakan.
Silahkan hadir. Tentunya.
Belanjanya yang wajar, nggak boleh.
Beli banyak-banyak juga gitu ya kan.
Dibatasi ya Pak ya? Ya, maksudnya.
Yang wajar. Jadi misalnya begini, kita juga.
Mau himbau bahwa masyarakat itu.
Jangan sampai pada saat.
Membeli itu berlebih.
Kalau Mbak Lucy udah biasa.
Nggak perlu beli 30 kilo.
Karena supply and demand ini akan.
Sama seperti penjelasan saya sebelumnya.
Bank itu diras semua.
Orang mengambil tabungannya.
Nggak ada yang tahan.
Nah, ini juga sama di bidang pangan. Kalau
Kemarin waktu COVID.
Awal-awal COVID ya. Itu Lumayan lumayan.
Agak ganggu tuh. Jadi misalnya.
Di apa namanya di.
Itu hilang tuh beberapa produk.
Karena yang biasanya beli.
Kecepatan kita mereplenish.
Pengambilan dari konsumen.
Pengawasannya, Pak, supaya seseorang tidak melebihi?
Yang seharusnya gitu membeli.
Kan kelihatan ya, apalagi.
Kalau masyarakat kan kalau beli ya.
Nggak mungkin kan beli sampai.
Banyak sekali gitu kan.
Dan produk-produk itu kan disiapkan.
Memudahkan saudara saudara kita.
Gitu ya. Jadi misalnya.
Beras itu kan kebutuhan.
Hari-hari ya. Sehingga pasar murah itu.
Pangan murah itu.
Memang kita sediakan.
Tiap minggu gitu ya.
Kepada pemerintah daerah.
Di mana kemudian Badan Pangan juga.
Mensupport di situ. Seandainya ada.
Produk-produk yang memang diperlukan.
Harus disupport dari Badan Pangan Nasional.
BUMN untuk bantu.
Ini biasanya dilakukan di pasar-pasar begitu, Pak?
Enggak, biasanya terserah mereka.
Lokasinya, ada yang di alun-alun, ada yang di.
Ada yang di kabupaten.
Tapi setiap minggu itu tempatnya berubah-berubah.
Berganti-ganti daerah juga.
Silahkan kita berikan kepada daerah.
Untuk nyari tempat Ya. Mengatur ya.
Kalau hari gini cari tempat yang baik lah ya.
Pangan murah ini sejauh ini.
Sudah berjalan cukup lama kan Pak ya? Beberapa
Sudah setahun lebih ada?
Saya di Badan Pangan.
Juga belum setahun. Belum setahun tapi ya, Pak.
Ini kegiatan kita kerjakan terus menerus ya.
Tujuannya adalah memang.
Pangan yang terjangkau, yang affordable.
Yang baik ya, supaya.
Bisa sampai ke masyarakat.
Dan impact-nya juga sangat baik.
Seperti sudah dijelaskan. Jadi.
Inflasi kita ini sangat terjaga di Indonesia.
Piala Dunia seperti Argentina, tapi.
Inflasi kita jauh di bawahnya Argentina gitu ya.
Sejauh ini selama berjalan GPM ini,
Kendala-kendalanya apa Pak yang ditemui di lapangan?
Kendala lah kalau saya sampaikan.
Jadi untuk daerah-daerah tertentu memang.
Perlu disupport dari daerah.
Yang lain. Jadi.
Ada daerah surplus, ada daerah.
Harus jalan, harus mengalir dari surplus.
Ke defisit area. Nah.
Kenapa neraca pangan tadi?
Supaya yang mengerti kondisi di lapangan.
Di daerah ini kan teman-teman di daerah.
Kita akan sangat senang, akan terbantu gitu ya.
Misal di NTB.
Misal ya kurang.
Minyak goreng sangat mudah.
Bagi kita sehingga untuk bekerja sama.
Dengan teman-teman di sana.
Siapa BUMD-nya atau BUMN-nya.
Kalau enggak private-nya siapa, kita bisa.
Pindahkan stok gitu ya.
Yang paling ideal memang stok itu ada.
Di dekat daerah konsumen.
Untuk turun stoknya gitu ya, sayur mayur gitu.
Tapi kalau misalnya.
Daerahnya jauh, ya sudah.
What to do kan.
Sementara belum ada, ya memang harus.
Memang high cost ya, tetapi.
Itu yang harus kita kerjakan hari ini.
Sambil kita menunggu.
Ada teknologi yang lain.
Kemudian produksi di.
Dekat daerah konsumen.
Oke. Nah, untuk
Komoditasnya ini apakah
Semua ini komoditas dalam negeri atau
Ada yang sebagian yang masih impor, Pak?
Kalau di Badan Pangan.
Ada empat yang masih.
Import ya. Yang pertama.
Kemudian daging ruminansia.
Daging kerbau, kemudian.
Nah, ini bagaimana, Pak?
Dengan bahan yang masih.
Impor ini apakah tidak bisa digantikan dari dalam negeri?
Memang kemampuan dalam negeri.
Masih belum mencukupi begitu, Pak?
Ini PR kita sama-sama. Jadi.
Kementerian Pertanian dan kita.
Kementerian Pertanian bisa memproduksi.
Barang-barang yang memang bisa diproduksi di Indonesia.
Jadi perintahnya Pak Presiden itu.
Ini kesempatan kita.
Memproduksi di dalam negeri.
Jadi apa-apa yang bisa.
Kita produksi di dalam negeri.
Jadi angle-nya dirubah.
Jangan kita ngelihat.
Krisis, kemudian kita.
Juga bingung gitu ya, nggak usah bingung.
Karena di Indonesia ini.
Harusnya potensi untuk.
Potensi untuk memproduksi.
Itu sangat luar biasa.
Dan kalau boleh.
Konsumsi itu ada.
Untuk bahan pokok.
Sebenarnya tidak harus nasi.
Padi, tidak harus beras gitu ya.
Bisa misalnya ketela.
Untuk bisa di.
Walaupun kita tahu bahwa kebutuhan.
Beras nasional kurang lebih 30.
Juta ton setahun gitu.
Apakah ada konsentrasi dari pemerintah untuk
Pengembangan teknologi pangan selain.
Beras begitu, Pak?
Iya, kemarin diperintahkan misalnya.
Kemudian ada food estate.
Di beberapa tempat gitu ya.
Juga salah satu yang diminta.
Oleh Pak Presiden untuk.
Digiatkan untuk tanam ya.
Jadi mulai dari NTT.
Kemudian ada kemarin di.
Kalau di Merauke dulu sudah.
Tentunya kalau Pak Presiden menyampaikan.
Infrastrukturnya juga disiapkan.
Jadi komponen yang
Paling utama salah satunya adalah air.
Menteri PUPR ditugaskan memang.
Saluran irigasi premier sampai.
Tersier, ya itu memang disiapkan.
Disiapkan untuk bertani.
Kemudian yang kemarin.
Tugas yang terakhir kepada Menteri BUMN.
Kepada Badan Pangan Nasional adalah.
Menjadi off taker.
Jadi pada saat petani, peternak.
Itu sudah berproduksi.
Tugasnya BUMN itu adalah.
Disalurkan untuk hilirisasi.
Nah, ini semua.
Perlu anggaran juga.
Anggaran ini juga disiapkan oleh Menteri Keuangan.
Ada peraturan menteri keuangannya.
Sudah terbit juga.
Jadi misalnya kombinasi.
Support dari Himbara.
Pendanaan yang interest rate.
Itu rendah.
Jadi ada subsidi di sana.
Jadi banyak hal yang memang.
Karena beliau, karena Pak Presiden itu.
Cepat ya dalam waktu setahun ini.
Tugas-tugas yang diberikan ke kita semua.
Baik, nah selain gerakan
Pangan murah ini ada strategi apa lagi?
Yang disiapkan oleh Bapanas untuk menjaga
Stok dan harga pangan nasional.
Menjelang tahun baru nanti kita bahas.
Lebih lanjut, Pak Arief, pemirsa jangan.
Ke mana-mana, tetaplah di CNN Indonesia Forward.
Kembali lagi dalam Indonesia Forward.
Bersama Bapak Arief Prasetyo Adi.
Kepala Badan Pangan Nasional.
Pak, tadi selain GPM ada
Upaya atau strategi apa lagi nggak yang disiapkan oleh Bappenas?
Ada kan kita.
Cadangan pangan pemerintah.
Apa namanya di situ.
BUMN di bidang pangan.
Itu memang kita akan libatkan.
Kita harus mengetahui.
Berapa persen mau berkontribusi untuk
Cadangan pangan pemerintah ini.
Kita hitung kebutuhannya.
Kemudian masing-masing produk ini.
Akan di stok berapa banyak, berapa persen.
Nah, ini yang harus.
Nggak bisa intervensi pada saat.
Harga tinggi atau kekurangan stok.
Kalau kita nggak punya cadangan.
Ya, kalau Bank Indonesia intervensi.
Pada saat currency.
Rate-nya nilai tukar tinggi.
Kita bisa intervensi. Di pangan juga.
Sama. Pada saat Bulog.
Ini memang harus mengintervensi.
Harga jagung sehingga.
Harga jagung itu.
Bisa diberikan yang baik kepada peternak.
Itu harus dilakukan. Tapi.
Kan harus punya stok.
Jadi ada dua. Kita harus.
Harga di hulu, di petani.
Harganya itu baik, dibeli.
Dengan harga yang baik sehingga.
Petani peternak ini.
Juga harus dijaga harganya baik.
Untuk konsumen dan kita jaga.
Inflasinya sama-sama. Harganya.
Nah, hari ini.
Kalau bicara soal harga.
Harga ini kan sekarang.
Sedang mencari kesetimbangan baru.
Dengan kenaikan harga BBM.
Transportasi dan lain-lain, logistik.
Sekarang agak sedikit.
Di hulu dan di hilir. Jadi kita
Harus dijaga. Karena
Kalau yang di hulu itu berbanding lurus.
Sama produktivitas.
Kalau hari ini Mbak Lucy dibeli dengan harga yang bagus.
Secara otomatis nanam lagi gitu ya.
Misalnya harga ayamnya rendah.
Besok udah nggak mau beternak lagi.
Harga telurnya jatuh di bawah HPP.
Harga pokok produksi.
Sehingga ini perlu kesetimbangan.
Di mana kalau harga.
Produksinya itu sudah baik.
Kemudian kita set harga di hilirnya.
Juga harus baik.
Baiknya itu artinya.
Kalau satu kesatuan.
Saya sering sebut gini.
Petani, peternak itu sejahtera.
Nah, itu satu paket.
Happy ya Pak ya.
Karena ini sulit menjaga kesetimbangan.
Tapi dengan Badan Pangan Nasional hari ini.
Kita libatkan seluruh.
Kementerian, lembaga, asosiasi, pengusaha.
Petani, peternak itu kita.
Sehingga harga yang wajar itu berapa sih?
Keuntungan yang wajar berapa sih?
Biaya logistiknya berapa.
Dan kita tetapkan.
Dalam peraturan Badan Pangan.
Nasional yang itu menjadi acuan.
Terakhir Pak, ada yang ingin disampaikan kepada masyarakat?
Ini terkait selain menjelang Natal Tahun Baru.
Juga ada ketakutan akan krisis.
Pangan global di tahun 2023 ya.
Ini bagaimana, Pak?
Food crisis itu insya Allah Indonesia jauh gitu.
Food crisis itu kan definisinya.
Pada saat kita tidak bisa menjangkau.
Pangan sampai waktu tertentu.
Tapi yang Pak Presiden.
Sampaikan itu lebih ke.
Bahwa kita tuh nggak boleh jumawa.
Benar kalau kita tancap gitu batang singkong.
Beberapa bulan kemudian itu.
Tumbuh gitu ya. Indonesia ini.
Luar biasa gitu. Tetapi kita nggak boleh.
Jumawa dan kita harus.
Persiapkan. Kemudian pesan.
Kepada masyarakat banyak.
Belanjalah yang bijak.
Jadi belanja bijak itu belanja.
Seperlunya, karena ketersediaan.
Ini insya Allah semua ada.
Seluruh stakeholders pangan.
Supaya kita ini semuanya.
Kita bisa menggunakan.
Pangan lokal, kalau yang lain.
TKDN gitu ya. Semakin.
Ekonomi kita berkembang, semakin.
Ekonomi yang di luar ke Indonesia.
Kita itu pernah.
Menjadi negara nomor satu.
Penghasil gula. Ya, itu.
Yang Pak Presiden, Pak Erick.
Segera sampaikan itu supaya.
Kita bisa mengembalikan itu.
Pasarnya itu ada di Indonesia.
Kenapa kok masih ngambil?
Dari sana. Nah, ini teknologinya kita.
Apa yang bisa kita pindahkan, pindahkan ke Indonesia.
Sehingga ekonomi Indonesia itu bisa tumbuh.
Oke, baik. Terima kasih.
Pak Arief sudah berbagi informasi di sini.
Sudah menenangkan juga masyarakat akan.
Keterjaminan pangan begitu ya Pak.
Ya. Terima kasih Bapak Arief.
Prasetyo Adi selaku Kepala Badan Pangan Nasional.
Dan pemirsa, demikian Indonesia.
Forward kali ini. Saya Lucia Saharwi undur diri.